Kamu baik-baik aja kan?
Kamu gak kenapa-napa kan?
Iya, Ma, aku baik-baik aja.
Aku gak jadi.
Gak jadi kasih oma.
Terus aku mau kasih merpati.
Tapi sebagai bapak, saya cuma mau.
Anak saya mendapatkan.
Perawatan yang tepat.
Kondisi Bu Elsa seperti apa.
Tapi untuk hal ini.
Silahkan hubungi dulu psikiater Bu Elsa.
Diskusikan dengan beliau.
Apa boleh saya minta nomor teleponnya, Bu?
Ini Pak, Dokter Martina Hilda.
Mir, Mir, lihat Reina nggak?
Kan dari tadi sama lo.
Aku dari kamar mandi jadi panik denger lu teriak-teriak kayak gini.
Iya, Mbak Andin.
Mbak, Reina itu sebenarnya ke mana tuh?
Bukannya dia nggak keluar sama sekali ya?
Nah, ini gimana sih?
Aduh, jadi gini.
Tadi aku tuh dikirim kue.
Terus kuenya itu aku kasih ke Reina.
Nah, ternyata kue itu nggak boleh dimakan kata Mas Ali.
Jadi gimana?
Ya udah kalau gitu kita mencar aja cari Renanya ya.
Mbak Andin ke halaman belakang.
Kiki ke depan.
Ya. Udah ayo Mir, cepetan, cepetan. Iya.
Waduh, ini sih bener-bener bahaya.
Kalau jatuh kan kotor.
Aku kasih ke oma.
Apa aku kasih merpati aja?
Pasti Merpati suka makan kue.
Kamu dari mana aja sih?
Kamu baik-baik aja kan?
Kamu gak kenapa-napa kan?
Iya, Ma, aku baik-baik aja.
Aku gak jadi.
Gak jadi kasih oma.
Aku mau kasih merpati.
Eh, kuenya jatuh lagi.
Alhamdulillah.
Enggak, Ma, aku cuma jilat aja.
Ya Allah.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Mas.
Mobil saya masih di bengkel.
Lagi pula kantorku juga deket.
Yaudah kalau gitu aku duluan.
Udah pulang, Catherine?
Tapi soal adik gue gak main-main.
Satu-satunya adik yang paling gua sayang.
Dan yang gue punya.
Jadi siapa pun yang berusaha untuk nyakitin adik gue atau main-main sama dia.
Itu orang akan berurusan dengan gua.
Termaksud lo.
Maksud Pak Angga tuh gimana ya?
Lo jangan pura-pura bodoh.
Dan lo memberikan respon ke dia.
Kalau sampai lo mempermainkan perasaan adik gue.
Lo berurusan dengan gue.
Kok jadi gini?
Kayaknya Pak Angga salah paham deh.
Ma, Andin mana, Ma?
Ah.
Sayang, kamu minum ya.
Ini biar steril ya sayang ya.